Kabar tak sedap menghampiri pasar modal Indonesia.
Pada penutupan Kamis kemarin, IHSG anjlok hingga 3,34%.
Penurunan ini adalah yang terbesar sejak perdagangan tahun ini.
Berdasarkan data dari RTI, investor melakukan transaksi lebih dari 14 triliun rupiah.
Dengan 23 miliar saham yang diperdagangkan.
Pada penutupan kemarin, 90 saham bergerak menguat.
Sedangkan 518 terkoreksi dan 94 saham lain stagnan.
Sementara itu, indeks sektoral pun ikut kompak merah.
Dari 11 sektor turun, dipimpin sektor energi 5,48%.
Sektor kesehatan menjadi satu-satunya yang menguat 0,45%.
Pergerakan IHSG ini anomali sebab mayoritas bursa Asia bergerak di zona hijau.